Mungkin ya ancamannya kalau dituntut itu mungkin tidak sampai hukuman mati atau seumur hidup.
Baik, Sufiani, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Waktu itu jadi kayak emang diajakin ya udah ikut bareng bareng gitu aja.
Sebab, Pekan Ceria tidak hanya diisi dengan acara mendongeng.
Pertama yang dilakukan adalah MBBR.
Karena di situ kan cor ya, dari cor, dari beton.
Selamat sore, sehat selalu Bapak-bapak sekalian.